Petugas Dinas Pekerjaan Umum Kota Bandung membongkar badan jalan Cipaganti pada Selasa siang.
Dalam pembongkaran secara manual dan menggunakan alat berat ini.
Petugas kembali menemukan badan jalan yang mengeluarkan asap.
Dari pembongkaran ini, petugas tidak menemukan adanya kerusakan jaringan kabel listrik.
Maupun kabel telekomunikasi.
Setelah muncul dugaan kepulan asap berasal dari kabel bawah tanah yang terbakar.
Petugas memastikan asap berasal dari lapisan cat berbahan karet.
Pada marka jalan karena adanya tekanan berlebih pada permukaan cat.
Sebelumnya asap muncul di badan jalan Cipaganti, Bandung pada Senin lalu.
Peristiwa serupa kembali terulang.
Rencananya petugas Dinas Pekerjaan Umum Kota Bandung.
Akan mengganti lapisan cat karet dengan hot mix.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.